Virus kita ini, virus COVID ini punya kemampuan adaptasi yang sangat luar biasa.
Jadi kita pinter-pinteran sama COVID ini.
Manusianya pinter-pinteran bikin vaksin, virusnya pinter-pinteran mutasi.
Bisa jadi urutan sekuensnya itu berubah.
Sama seperti yang berkali-kali disampaikan oleh Dr. Nadia sama Pak Windu.
Kita harus benar-benar satu, protokol kesehatan.
Itu layer pertama kita.
Karena protokol kesehatan secara anatomis virus pintunya masuknya nggak bisa masuk.
Terus yang selanjutnya ketika barangkali kita kelolosan.
Kan namanya manusia kan mungkin ada lengahnya gitu ya.
Virusnya masuk, kita sudah punya kekebalan.
Kita harus memastikan kita sudah punya kekebalan.
Pasukan tentara kita sudah siap.
Dan yang ketiga tentunya juga menjaga pola hidup sehat.
Supaya kita jangan sampai ketika nanti kena,
Akhirnya menjadi gejala yang berat.
Seperti itu, Mbak Melisa.